Cuaca ekstrim akan menjadi musuh utama manusia di masa depan.
Perubahan iklim yang sangat cepat merupakan ancaman nyata bagi bumi dan tentu saja seisinya.
Contoh paling nyata adalah panas ekstrim alias gelombang panas yang mencapai suhu maksimum bumi.
Ini sudah menyerang beberapa negara di Asia hingga Eropa.
Tidak hanya terhadap ekosistem, perubahan iklim juga tentu saja berdampak pada aspek sosial dan ekonomi.
Lalu bagaimana kita dapat mengantisipasi efek berganda dari perubahan iklim dan seperti apa ancamannya di hidup kita ke depan?
Insight akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
Belakangan ini peningkatan suhu melanda sejumlah wilayah di dunia.
Organisasi Meteorologi Dunia atau World Meteorological Organization, WMO, mengungkapkan peningkatan suhu global diperkirakan bakal terus terjadi dalam 5 tahun ke depan.
Menyebutkan peningkatan suhu global disebabkan oleh gas rumah kaca.
Tahun terpanas dunia. Kurun tahun 2015 hingga 2022 menjadi 8 tahun terpanas dalam catatan WMO.
Lalu, bagaimana dengan Indonesia? BMKG mencatat tahun 2016 merupakan tahun terpanas untuk
Indonesia sepanjang periode pengamatan 1981 hingga 2020. Tahun 2020 sendiri menempati urutan.
Kedua tahun terpanas dan 2019 berada di peringkat ketiga. Akibat pemanasan global, kejadian-kejadian
Ekstrim lebih kerap terjadi, terutama kekeringan dan banjir. Fenomena ini juga ditakutkan akan
Memberikan dampak yang luas, khususnya pada sektor kesehatan, keamanan pangan, pengelolaan air, dan
Lingkungan. Suhu dunia mengalami lonjakan.
Tinggi awal bulan Juli kemarin hingga mencetak rekor selama 4 hari berturut-turut dengan.
Rekor suhu hari terpanas dunia yang tercatat mencapai angka 17,2 derajat Celcius sebagai.
Salah satu negara yang rentan terhadap perubahan iklim, Indonesia berpotensi menghadapi konsekuensi.
Dan resiko yang cukup serius, baik dari aspek sosial hingga ekonomi. Ancaman efek berganda.
Akibat perubahan iklim ini pun sudah mulai dirasakan di kehidupan kita sehari-hari. Lalu.
seperti apa langkah langkahnya perubahan iklim di indonesia
Adaptasi maupun mitigasi yang bisa kita lakukan untuk menyelamatkan planet kita. Di
Studio saya sudah ditemani oleh pakar iklim dan meteorologi dari Badan Riset dan Inovasi.
Ya, selamat siang semuanya.
Iya, Pak Prof Efrin, kalau kita bicara mengenai suhu ya, cuaca akhir-akhir ini memang luar
Biasa ya panasnya.
Memang terjadi heat wave dan beberapa tempat di dunia ini terjadi rekor.
Karena manusia itu sebenarnya 36 dan 37 derajat itu adalah suhu maksimum yang kita bisa nyaman.
tiga puluh enam sampai tiga puluh tujuh derajat ya
Tapi di beberapa tempat masih terjadi 42, 43 dan sebagainya.
Bukan di Indonesia tapi.
Tapi dan termasuk juga di Eropa biasanya kalau di sana kan musim panas itu masih di angka 20-an.
Sekarang sudah di atas 30 derajat ya.
Dan ini saya lihat juga konsekuensinya terhadap manusia kan luar biasa.
Nah, kalau kita bicara mengenai perubahan iklim ini.
Prof Edwin juga telah membuat buku namanya Apa Itu Perubahan Iklim ya.
Jadi ini merupakan sesuatu yang harus kita ketahui, kita pelajari supaya kita tahu cara mengantisipasinya maupun mengatasinya.
Tapi kita mulai dari Paris Agreement di mana Indonesia dan seluruh dunia kita sudah berjanji ya memiliki target untuk mengurangi gas rumah kaca.
Bahkan tahun 2060 kita ingin mencapai namanya net zero emission.
Tahun 2060, walaupun dunia katanya mudah-mudahan 2000.
Tapi sebelumnya ini kan semacam untuk edukasi dan informasi juga bagi masyarakat luas.
Kita kembali, apa itu sebenarnya perubahan iklim?
Dan kenapa ada target supaya pada akhir abad ini.
Kalau bisa suhu tidak melewati 2 derajat ya lebih tinggi daripada yang saat ini.
Ya, karena kita tuh.
Kalau kita bisa nyaman pada suhu yang cukup stabil lah gitu.
Saya sendiri pernah dulu terbang dari Jenewa waktu itu suhunya bulan Januari waktu itu.
Jadi saya keluar ke airport tuh pakai baju jaket ya.
Nah, waktu itu saya terbang ke Mesir dan ke Khartoum.
Jadi waktu mendarat di Khartoum itu suhunya 40 derajat.
Jadi dari freezer saya pindah ke oven.
Jadi tapi sebagai manusia kita bisa mengantisipasi itu.
demi kapuk kita cepat
contohnya ikan di laut dan bu faithful dia akan mati atau binasa
nah inilah yang menjadi pajaran kita
Lain agak susah karena makhluk yang lain itu tidak bisa mengantisipasi perubahan yang demikian cepat. Jadi contohnya ikan di laut dan terumbu karang dan sebagainya itu dia akan mati atau binasa. Nah, inilah yang menjadi pelajaran untuk kita. Jadi kita mungkin bisa.
Adaptasi dalam lingkungan yang berubah cepat, tapi modalitas atau kesiapan lingkungan yang mendukung hidup kita tuh tidak siap.
Iya, tapi sebenarnya apa yang bisa terjadi bila suhu bumi ini ya rata-rata meningkat dalam hanya 1 derajat saja di atas yang rata-rata itu?
Kalau kami di IPCC, saya akan bekerja di IPCC.
Ini semacam panel antar pemerintah yang fokus kepada perubahan iklim ya di bawah PBB.
Itu adalah masalah sains perubahan iklim.
Jadi semua yang kalau kita dengar masalah perubahan iklim pasti mengacunya ke laporan IPCC.
Dan itu biasanya ekstrimnya akan terjadi demikian.
Jadi meningkatnya itu ekstrim itu misalnya bukan tadi Ibu sudah menggambarkan masalah heat wave.
Dan yang belum lagi masalah kekeringan dan banjir dan sebagainya, perubahan musim dan sebagainya.
Nah, inilah yang kita hadapin saat ini di Indonesia.
Semua badan di dunia itu sudah mendeklar bahwa tahun ini adalah waktunya El Nino.
Kalau kita tahun El Nino itu mestinya kan kita mengalami kekeringan.
Tapi nyatanya di Indonesia ada beberapa.
Wilayah yang hujannya masih deras.
Nah, itulah anomali seperti itulah yang kita khawatirkan.
Jadi anomali seperti itu biasanya terjadi kalau ada perubahan musim itu tadi.
Nah, Prof Edwin, kembali ke apa itu perubahan iklim itu sendiri.
Karena kan memang setiap tahun kan ada musim ya.
Perubahan iklim itu kan alami.
Tapi apa yang membuat perubahan iklim saat ini memang harus betul betul ditangani?
Apa yang menjadikan ini suatu target?
Yang harus dicapai oleh negara negara di dunia termasuk Indonesia?
Jadi kita kembali lagi saat ini saya itu berada di IPCC.
Kita mendapat tawaran dari NATO ingin masuk sebagai observer.
Sebagai pengamat dari perubahan iklim.
Nah, kami itu tentu bertanya, untuk apa NATO itu terlibat dari perubahan iklim?
Katanya begitu kan.
Jadi emang ada salah studi mengatakan bahwa perubahan iklim itu adalah.
Threat atau ancaman terbesar yang non perang.
Ini bukan perang, tapi ancaman terbesar bagi manusia non perang.
Nah, makanya di situ NATO ingin masuk.
Jadi sampai saat ini belum disetujuin NATO menjadi observer tadi.
Tapi itu mencerminkan betapa seriusnya ancaman.
Itulah makanya ancaman nomor satu non perang.
Prof, kita istirahat sebentar, tapi apa apa saja kira-kira impactnya terhadap bumi.
Dan juga khususnya dampaknya terhadap manusia.
Kita akan kembali sesaat lagi dalam Insight with Desi Anwar. Coba sejenak tahan nafas Anda. Berapa lama Anda bisa
kremantan vietnam dan sebagainya itu buangan dari lautan buangan dari gunungan himalaya dan masuk indonesia itu
Indonesia Profesor Budi Haryanto memaparkan ada faktor penyumbang yang bisa dikontrol seperti sumbangan polusi udara dari kendaraan bermotor.

Penyumbang. Terus kemudian dari rumah tangga juga jadi penyumbang. Jadi sumber-sumbernya memang cukup banyak ya. Polusi udara yang semakin buruk tidak boleh dibiarkan begitu saja.
jadi implikasinya seperti apa lagi indonesia kan kita punya tujuh belas ribu pulau mungkin akan jumlahnya akan jauh berkurang

Implikasinya adalah mau tidak mau kita harus mengurangi ya emisi yang kita produksi. Tadi Prof mengatakan rata-rata karena memang sebenarnya aktivitas manusia.

Pembakaran batu bara dan juga dari minyak dan gas bumi yang kita eksploitasi.
Nah, kalau secara fisik terhadap bumi itu sendiri ya, kita bukan bicara Indonesia karena perubahan iklim ini kan suatu fenomena yang sifatnya planetary atau seluruh planet. Kita kan ada kutub utara, kutub selatan, ada.

itu fenomena ini kelihatan semakin cepat pergerakannya
Sekali. Saya waktu itu pernah ada riset di Bali dan karena kita hanya punya di Bali saja, di dunia ini hanya di Bali, yaitu.

Di perubahan iklim ini mengenal tiga kutub bumi. Yang pertama itu kutub selatan, yang kedua itu kutub di daerah Greenland. Oh, Greenland, ya. Yang ketiga itu adalah Himalaya. Ini adalah tiga kutub.

tadi waktu laporan itu ke luar tahun dua ribu sembilan belas

maju lagi selama sepuluh tahun
Dan kemarin ini kita tahun 2000.
Kita merilis laporan.
Keseluruhan laporan dari kerja kami itu tahun 2023 kemarin kita berkumpul di Interlaken, Swiss. Itu.
Daerah salju di Swiss juga, kita mengatakan bahwa kita akan menembus tahun 1,5 derajat.
Ini pada tahun 2030. 2030. Jadi maju lagi 2030 hanya di sebentar lagi kita sebenarnya. Ya, sebentar lagi. Dan kita jadi akan
Mencapai ya satu peningkatan 1,5 derajat itu 30 tahun lebih awal dari yang harusnya ya. 20 tahun lebih awal. 20 tahun.
Lebih awal, jadi 2000. Itu hanya waktu kita mengerjakan laporan saja. Iya, dan kalau ini tidak.
Ada perubahan, tidak ada mitigasi ataupun tidak ada perubahan dari aktivitas kita, tentu saja ini.
Akan membahayakan kita semua ya, Prof. Itu kan masuk pandemi juga masuk. Iya, kita istirahat sebentar, tapi.
Implikasinya terhadap kehidupan manusia dan makhluk.
Lain di planet ini apa apa saja. Jadi jangan ke mana-mana dulu, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar, saya ditemani pakar iklim dan meteorologi dari
Badan Riset dan Inovasi.
Nasional BRIN, Profesor Edwin Aldrian. Topik kita kali ini mengenai ya perubahan iklim yang sebenarnya kita
Sudah alami beberapa tahun yang terakhir ini bukan masalah untuk masa depan, tapi masalah yang harus.
Kita tangani sebenarnya dari kemarin ya. Karena laporan terakhir yang dari IPCC ini, Prof, katanya.
Bagian dari ini ya, diskusi ya, bagian dari panel antar pemerintah yang fokus terhadap perubahan iklim.

Mencapai peningkatan derajat Celcius itu 1,5 derajat Celcius. Dan ini tentu saja.
Sudah dijelaskan oleh Prof bahwa perubahan 1 derajat saja memiliki dampak yang luar biasa.
Drastis ya, perubahan laut, permukaan laut meningkat, tentu saja akan banyak kepulauan termasuk kita.
Sebagai negara kepulauan saja terdampak dengan.
Ya, air ya yang akhirnya bisa menelan dan kita bisa tenggelam lah sebagai.
Kepulauan, belum lagi cuaca ekstrim yang semakin sering terjadi. Prof, kalau kita lihat itu kenapa?
Tiba-tiba dari tahun ke tahun semakin dekat ini kita mencapai 1,5 derajat Celcius. Padahal.
Paris Agreement itu saya sendiri di Paris itu sudah hampir 10 tahun yang lalu itu disetujui untuk mengurangi emisi.
Jadi kita kembali lagi.
Pada film ini.
Dibuat oleh Al Gore.
Inconvenient Truth. Ya.

Pertama dari masalah penambahan gas rumah kaca itu, yang kedua adalah populasi.
Jadi kalau di sini kita bicarakan hanya 5 orang di sini.
Tapi kalau orang itu kita tambah dua kali, tiga kali lipat, empat kali lipat akan terjadi hangat di sini.
Dan panas. Dan itu pemanasan lokal.
Nah, itu karena kita di dunia ini sudah hampir mencapai 8 miliar orang.
Dan itu ternyata terjadi perubahan yang sangat drastis.
Ini sudah diramalkan sekitar 150 tahun yang lalu oleh peneliti dari Swedia kalau nggak salah itu.
Dia melihat hubungan dari pemanasan lokal dan gas rumah kaca terhadap suhu bumi.
Peningkatan gas rumah kaca itu.
Dan itu dia khawatirkan akan terus terjadi.
Dan ini saya yakin karena bertambahnya orang jadi bertambah pula kebutuhan.
Bertambah pula konsumsi dan persiapan ini.
Jadi kita karena kita tuh tidak bisa menciptakan energi yang untuk planet kedua, ketiga.
Karena kita hanya satu-satunya planet ini.
Sementara kita sudah mengeksploitasi, sudah menggunakan lebih dari kuota energi.
Yang seharusnya kita gunakan kan?
Jadi benar itu saat ini sudah ada perhitungan kuota itu.
Jadi masalah energi, masalah kemampuan loading dari alamnya.
Tempat kita diamin itu.
Jadi memang sudah ada beberapa negara, kayak negara seperti contohnya Afrika Selatan.
Dia sudah menghitung.
Jadi kalau bulan April dan sebagainya dia sudah tidak ada air lagi untuk mereka.
Jadi kita belum sampai ke sana.
Tapi memang wajibnya semua negara itu menghitung kemampuan dari daya dukung lahan terhadap kehidupan rakyatnya gitu.
Nah, itu sudah dilakukan oleh di Afrika Selatan, Brazil dan sebagainya.
Indonesia belum melakukan itu.
Tapi ini pas jelas ada implikasinya terhadap sumber daya alam kita kan.
Kalau misalnya cuacanya lebih sering kering, berarti kan ada kebutuhan air, khususnya air bersih.
Yang semakin lama semakin berkurang kan.
Dan kalau juga misalnya ada permukaan laut meningkat, banyak pesisir yang tenggelam, mau tidak mau.
Itu kan berarti berdampak terhadap kehidupan khususnya para masyarakat yang tinggal di pesisir.
Kita semua negara kepulauan tinggalnya di pesisir.
Jadi kalau dilihat secara keseluruhan, secara global ya.
Ini kan bukan saja hanya fenomena alam, tapi fenomena yang akan mengakibatkan implikasi tadi.
Sosial, ekonomi, dan juga kalau NATO ingin ikut.
Itu kan berarti ada inilah kekuatan ya, bisa peperangan yang terjadi.
Bagaimana Prof ini? Worst case scenario nya kalau ini semua tidak. Jadi saya lihat kalau apa,
Worst case scenario-nya bisa saja suatu negara itu akan kehilangan kemampuan untuk mendukung negaranya misalnya dalam bulan-bulan tertentu.
Indonesia ini kan sifatnya dua musiman.
Ada musim hujan dan musim kemarau.
Jadi ada masa-masa kita paceklik, ada masa-masa kita surplus.
Dan itu kita harus memperhitungkan sebaik-baiknya.
Jadi makanya saya melihat bahwa posisi saya di IPC itu penting sekali untuk Indonesia.
Dan memang itu yang terjadi.
Apa yang kira-kira harus dijadikan perhatian lah bagi dunia terhadap apa yang terjadi di Indonesia?
Karena kita kan juga negara yang paling masih punya paru-paru lah untuk.
Kalau kita perhatikan sebenarnya kayak negara kayak Brazil itu diperkirakan di akhir abad ini sudah hilang.
Paru-paru buminya udah kemampuan paru-paru buminya nggak berlaku lagi.
Karena dia itu adalah negara yang di tengahnya itu ada negara benua sebenarnya.
Pantainya hanya pinggir-pinggirnya saja.
Kalau Indonesia kan lain.
Semua rakyat di Indonesia itu berada pada suatu pulau.
Dan dia semuanya berada pada pulau-pulau yang.
Sendiri dengan sendirinya dia punya sifat yang angin darat, angin laut.
Itu beda dengan Brazil.
Nah, kita masih bertahan dalam soal itu.
Jadi diperkirakan Indonesia masih tetap bertahan untuk masalah musim panas, musim dingin, musim hujan dan sebagainya.
Dan kemampuan kita untuk memproduksi air itu masih bertahan.
Jadi tadi kalau saya bilang bahwa negara Afrika Selatan, Brazil dan sebagainya, dia sudah menghitung dia.
Bulan-bulan apa dia akan defisit airnya.
Tapi saya juga lihat dengan adanya fenomena misalnya terik ya, kekeringan.
Apalagi di negara-negara Afrika dan di negara Timur Tengah.
Jadi konflik-konflik itu bukan saja karena konflik perang antar negara berdasarkan karena ya seperti Rusia menyerang Ukraina.
Tapi karena akhirnya mencari sumber kan bisa terjadi.
Kita lihat secara migrasi saja kan.
Migrasi yang berdasarkan.
Ekonomi atau lari dari kekurangan ya.
Makanya saya tadi agak curiga juga NATO ingin masuk ke dalam perubahan iklim, kayaknya sasaran untuk hal tersebut lah.
Ini bagaimana persaingan antar negara, bagaimana kesiapan daya dukung suatu wilayah terhadap rakyatnya dan sebagainya.
Iya, nanti peperangan bisa karena untuk menguasai sumber air misalnya.
Atau makanan, ya, pangan dan lain sebagainya.
Kita sudah lihat saja implikasi dari Rusia menyerang Ukraina sudah berdampak terhadap pasokan makanan dunia.
Apalagi nanti kalau peperangannya berdasarkan ingin menguasai misalnya lahan yang masih bisa ditanami untuk pangan dan lain sebagainya.
Prof, masih ada dua segmen lagi. Kita akan lanjutkan setelah yang berikut ini. Tetaplah bersama kami. Hanan, bayi berusia 6 bulan kini sudah bisa.
Zafira menyebut buruknya kualitas udara di Jakarta.

Prof bisa lebih rinci lagi karena inilah hal-hal yang harus kita waspadai dan masuk menjadi bagian atau masukan untuk kebijakan ya dari.
karena itu langit itu banyak apa jelaga yang warna coklat itu baik baik itu sebenarnya yang
Menyebabkan dia terjadi apa? Terbelakang gitu ininya. Ya, itu. Jadi secara ini intelijen itu Terganggu. Intelijennya terganggu. Kalau misalnya daerah yang sudah biasa menghadapi kebakaran hutan, dia akan begitu. Jadi itu saya khawatirkan sebenarnya. Dampak dari asap ataupun polusi yang terjadi Di polusi. Karena itu apa adalah gas buang yang beracun dan itu menempel di aliran darah, itu bisa terjadi. Jadi saya lupa istilahnya, tapi demikianlah. Nah itu, jadi contohnya adalah itu. Dan berikutnya juga kalau kami dulu pernah melakukan penelitian, semestinya di Jakarta itu jam berapa kita harus lari pagi misalnya. Ternyata.
Di bawah jam 7 pagi hari itu adalah waktu yang terbaik untuk lari pagi karena polutannya belum menyebar lingkungan dan sebagainya. Jadi kalau ibu lihat misalnya di Jakarta itu biasanya jam 3, jam 4 sore itu langit itu banyak jelaga yang warna coklat itu. Nah, itu sebenarnya yang mengungkung nanti kita akan mengalami ini karena kita memasuki musim kemarau.
Ya, jadi ini polusi ya, memang polusi sudah terbukti sangat merusak ya bagi kesehatan ya dan ini pernafasan nih. Nah, kebetulan IPCC ini pada segmen ketujuh ini dia fokusnya adalah urban air pollution.
Jadi termasuk yang tadi itu, bagaimana air pollution dan kalau istilah kami itu adalah PM 2,5.
Itu adalah zat-zat yang polutan yang 2,5 itu artinya 2,5 nanometer. Yang
Jauh lebih kecil dari ukuran.
Rambut. Ya, jadi sebenarnya ide yang baik juga harus tetap menggunakan masker ya kalau kita.
Tinggal di khususnya di kota-kota besar yang memiliki polusi yang cukup banyak ya. Tapi secara.
Keseluruhan ini dari dampak ekonominya itu bagaimana? Karena ini kan juga pasti akan ada.
Dampaknya ya Prof, ini sudah ada kajian ya, kira-kira kerugian secara ekonomi maupun sosial yang diakibatkan oleh hal-hal seperti ini, cuaca ekstrim, polusi.

Kegiatan ekonomi kayak tadi kan ada beberapa wilayah yang dia harus tertib pelayaran dari lautnya.
Harus bisa masuk. Tapi kalau misalnya di lautnya itu terjadi gejolak dan gelombang tinggi, dia nggak.
Bisa masuk kapal-kapal nggak bisa masuk. Jadi kita tahu seperti ibu kota dari Maluku Utara itu kan.
Berada di pulau kecil, Pulau Halmahera. Yang di mana pulau kecil itu selain dikelilingi oleh laut, itu juga.
Ada gunung berapinya, Gunung Gamalama.
Gunung Gamalama itu dia memberi polutan yang banyak sekali. Tapi bukan itu masalahnya. Masalahnya kalau.
Terjadi gelombang besar di laut, itu wilayah itu tidak mendapat pasokan dari Ya, mereka dari logistiknya mereka.
Tidak terima sehingga ya, dan juga cost ya, biaya hidup kan di sana sangat tinggi ya. Tapi kalau
Dari kekeringan ini khususnya wilayah-wilayah mana saja di Indonesia yang harus diperhatikan karena ini.
Berkaitan dengan penanaman tanaman ya khusus untuk pangan.

tanaman ya khusus untuk pangan
ya ini sebenarnya saya perlu
bukan hanya kita memberikan sesuatu yang jelek saja
tapi sebenarnya kayak
Kekeringannya berhubungan sama kemarau dan El Nino.
Tapi Indonesia itu sangat bersyukur sekali karena.
Kita terdiri dari dua musim.
Musim hujan dan musim kemarau.
Diuntungkan adalah komoditas di laut.
Jadi ikan ikan lebih banyak ditangkap dan sebagainya.
Tapi kalau pada waktu La Nina.
Biasanya daratan itu menjadi hijau dan.
Sawah-sawah menjadi enak untuk ditanami dan sebagainya.
Jadi itu dua hal yang.
Antara laut dan darat.
Itu hanya terjadi di Indonesia saja.
Nah, kita diuntungkan oleh itu.
Jadi ini polusi yang sangat.
Mungkin dilakukan oleh pemerintah.
Jadi kalau menghadapi El Nino atau La Nina yang bagus itu gimana?
Tapi kan secara jangka panjang kan ini kan.
Mengancam ya kehidupan bukan.
Ya, walaupun kita diuntungkan.
Tapi sebenarnya kan.
Kalau kita lihat pemanasan suhu laut.
Misalnya itu kan kita lihat bahwa terumbu karang kan sudah banyak yang rusak.
Dan terumbu karang itu kalau rusak kan berarti rumah-rumah ikannya kan juga rusak.
Sehingga ya biota lautnya juga bisa jauh lebih berkurang ya Prof ya.
Ya betul, jadi.
Sebenarnya kalau terumbu karang itu tempat ikan-ikan yang masih.
Masih pemijahan.
Masih balita gitu.
Nah, itu kalau dia rusak biasanya mati suri.
Dia wilayah itu akan mati suri. Jadi.
Akan terjadi terumbu karangnya akan jadi warna putih.
Itu terjadi bleaching kalau istilah kami itu.
Dan itu tapi misalnya.
Banyak gunung berapi kan.
Kita sebenarnya banyak banyak itunya.
Iya, pupuknya justru jadi lebih subur ya biasanya.
Karena itu biasanya gunung berapi itu banyak.
Banyak.
Hal-hal yang menguntungkan pada kesuburan dari wilayah itu.
Dan itu hanya Indonesia itu.
Jadi Indonesia itu bagus sekali karena kita tuh banyak sekali gunung berapinya.
Bahkan kita adalah negara dengan jumlah gunung api terbanyak di dunia.
Lebih banyak dari Islandia, dari Jepang dan dari Selandia Baru.
Iya, tapi kuncinya kita masih mau tidak mau kan harus beradaptasi dan mitigasi.
Tapi lebih penting lagi justru mengurangi.
Emisi gas rumah kaca yang selama ini kita produksi.
Kita masih ada satu segmen lagi, Prof, tapi tetaplah bersama kami.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Berkurangnya curah hujan di sebagian besar wilayah Indonesia.
Merupakan dampak terbesar yang diakibatkan El Nino.
Atau fenomena pemanasan suhu permukaan air laut di atas normal.
Uap air dan awan tertarik ke pusat El Nino di Samudra Pasifik.
Sehingga peluang turun hujan semakin mengecil di tengah musim kemarau di Indonesia.
Kepala Badan Pangan Nasional Arief Prasetyo Adi menjelaskan.
Pihaknya telah memitigasi ketersediaan pangan.
Sejak tahun 2022 dan awal tahun 2023.
Penguatan stok pangan baik dari dalam dan luar negeri.
Menjadi prioritas pemerintah.
Badan Pangan mencatat per 28 Juli 2022.
Total cadangan beras Bulog berada di angka 800,4 ribu ton.
Dan sesuai perintah Presiden dalam satu bulan ke depan.
Harus berada di 1 juta ton.
Adapun produk pangan lainnya seperti daging ayam dan sapi.
Sudah di stok lebih awal dengan menggunakan cold storage.
Atau gudang berpendingin.
Gerakan pangan murah dan pemerataan.
dan penyelenggaraan rata stok
Bakal dilakukan setiap hari.
Untuk menjaga kestabilan harga pangan.
Kepala Badan Nasional Penanggulangan Bencana BNPB, Suharyanto mengatakan,
Akibat perubahan iklim dan efek El Nino,
Bisa menimbulkan bencana kelaparan.
Di belahan wilayah negara Indonesia.
Contohnya di Papua ini, Mbak.
Yang kita akan berangkat ke sana untuk memberikan bantuan.
Di sana ada hujan es.
Jadi tanaman-tanaman masyarakat jagung ini mati karena
Ada fenomena kedinginan yang luar biasa.
Sehingga ada beberapa ribu orang masyarakat Papua.
Letaknya di Papua Tengah ini yang mengalami kelaparan ini.
Sampai ada yang 6 orang meninggal.
BNPB mengimbau kepada setiap daerah.
Untuk memastikan ketersediaan air.
Terutama wilayah langganan kekeringan.
Selain itu, BNPB bakal menggelar operasi teknologi modifikasi cuaca.
Untuk mendatangkan hujan agar dapat mengisi danau, embung, sungai, dan sumur.
Di daerah rawan bencana.
Pengaruh El Nino terhadap pertanian dapat terlihat.
Dari mundurnya awal musim tanam.
Turunnya produktivitas, luas panen.
Serta meningkatnya hama atau organisme pengganggu tanaman.
Berkurangnya stok produk pertanian.
Karena penurunan produksi.
Ini akan menciptakan inflasi.
Inflasi itu ya kenaikan harga.
Dengan tingkat pendapatan per kapita yang rendah.
Negara-negara berkembang rentan terhadap inflasi.
Masih memiliki porsi paling tinggi dalam pengeluaran rumah tangga.
Berdasarkan data BMKG per Juli 2000.
Provinsi Jawa Timur, Yogyakarta, Bali, NTB, dan NTT.
Diprediksi mengalami kondisi tanpa hujan ekstrim panjang.
Selama lebih dari 60 hari.
Adapun hari tanpa hujan terpanjang tercatat di Labuhan Pandan, Lombok Timur, NTB.
Selama 101 hari.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Di studio ada pakar iklim dan meteorologi.
Dari Badan Riset dan Inovasi Nasional BRIN.
Yang jelas kita masalah perubahan iklim ini.
Harus ada upaya bagi Indonesia.
Terutama bagi pemerintah dan juga pemerintah daerahnya.
Untuk melakukan adaptasi dan mitigasi.
Dan tentu saja mengurangi emisi gas rumah kaca.
Yang paling besar sebenarnya karena kita masih menggunakan.
Dan sangat tergantung kepada fossil fuel.
Atau bahan bakar minyak dan batu bara.
Mungkin Prof Edwin, apa kira-kira yang harus dilakukan?
Untuk beradaptasi, mitigasi, mengurangi emisi gas rumah kaca.
Dan kebijakan apa yang harus diterapkan oleh pemerintah?
Khususnya pemerintah daerah ya yang memiliki.
inilah kuasa terhadap wilayahnya masing masing.
Tadi saya lupa sebutkan.
Tadi.
Pemerintah daerah itu yang sering kebakaran hutan.
Yang bahaya untuk anak kecil itu.
Perlambatan ya. Jadi.
Tumbuh kembangnya ini terlambat ya.
Nah.
Saya itu tadi berbicara masalah gunung berapi kan.
Di Indonesia itu paling banyak di dunia.
Nah, kita tuh alhamdulillah dikasih blessing.
Kita ada geothermal energy.
Dan geothermal Indonesia itu.
Habis Amerika Serikat.
Dan itu kita bisa mengembangkan terus menerus.
Ini menambah lagi.
Itu energi yang bersih ya.
Energi baru dan terbarukan.
Yang seharusnya kita menggunakan lebih banyak geothermal ya.
Jadi mestinya kita bisa menjadi raja di geothermal.
Kalau menjaga ketahanan pangan kira kira apa Prof yang perlu dilakukan?
Sangat rentan terhadap cuaca.
Kita melakukan pemantauan yang lebih detail lagi.
Dan lebih cepat cermat lagi.
Untuk masalah El Nino tadi.
Adalah dua hal yang blessing.
Satu untuk komunitas di laut.
Satu lagi komunitas di darat. Gitu.
Nah, selain itu kita bisa memantau dengan baik sekali.
Nah, saya memperkirakan Indonesia dapat memantau.
Kedatangan El Nino dan La Nina itu.
Sampai 6 bulan ke depan.
Jadi kita bisa dapat insight yang lebih bagus.
Dibandingkan dengan negara lain.
Karena kita mempunyai satu lintasan.
Arus laut dari Samudra Pasifik itu.
Mengalir ke India.
Samudra India.
Itu terus menerus terjadi.
Dan ini datanya semua ada ya?
Apakah pada akhirnya digunakan oleh pemerintah daerah misalnya?
Untuk menjadi bagian dari kebijakan.
Akan. Ya, ini sebenarnya.
Para saintis sudah melihat.
Jadi kalau ada El Nino tuh.
Lautnya semakin apa?
Semakin dingin dan dia semakin mengkerut.
Jadi permukaan paras muka air laut itu.
Semakin lebih rendah.
Tapi kalau La Nina naik.
Jadi perubahan itu aja wajar lah.
Dan yang lainnya itu perubahan dari.
Dan arus laut sendiri.
Arus lebih kencang atau lebih lemah.
Jadi semua ini.

Dan terus menerus.
dan ini saya usulkan
Usulkan.
Terutama karena kita bisa memantaunya di wilayah jurisdiksi Indonesia.
Itu bisa kita lakukan di wilayah Indonesia.
Karena sebelumnya kita melakukan itu dengan memakai bui-bui yang ada Amerika taruh di wilayah Samudra Pasifik.
Menjadi perairan internasional.
Tapi saat ini kita bisa melakukan terhadap laut Indonesia sendiri.
Nah, ini adalah kelebihan dari Indonesia sendiri.
Tapi apakah digunakan menjadi bagian dari kebijakan taruhlah pemerintah daerah untuk memastikan bahwa ya masyarakat di sana juga memanfaatkan data dari para ilmuwan ini?
Karena kita dengar kemarin tuh Pak Presiden mengumpulkan orang bicara masalah El Nino.
Ini belum masuk agenda beliau.
Tapi kemungkinan dalam waktu dekat mungkin bisa dimasukkan dalam sebagai agenda untuk penentuan kebijakan yang baik untuk El Nino dan La Nina ini.
Kalau kita baik dalam.
El Nino La Nina ini, maka kita mempunyai kesiapan atau ketangguhan lebih baik lagi terhadap ketahanan pangan.
Karena El Nino La Nina ini bukan hanya pangan, tapi masalah bencana juga.
Kekeringan, banjir dan sebagainya.
Lalu juga masalah ketersediaan air.
Dan yang terakhir masalah kebakaran hutan.
Ini banyak masalah dalam soal itu, bukan hanya ketahanan pangan saja.
Jadi kalau kita bisa menguasai ini, kita bisa beberapa masalah selesai dalam beberapa hal.
Percaya kita bisa ini. Ya percaya.
Emisi nol pada tahun 2060 dan kita bisa mengurangi ketergantungan kita kepada.
Karena selama ini ya.
Saya lihat juga bukan saja Indonesia tapi seluruh dunia, mereka semua memiliki target dan memiliki komitmen dan political willingness, tapi secara.
Secara implementasi itu makanya IPCC yang kemarin itu memajukan waktu peningkatan suhu jadi 1,5 derajat itu jadi tahun dua.
Ini kan sebenarnya juga.
Kemarin kan pemerintah kata Pak Luhut minta komitmen negara maju katanya mau ngasih 100 juta dolar per tahun.
Ini kan susah juga, jadi kita tagih lagi.
Kamu benar mau kasih atau tidak.
Tapi namanya janji tinggal janji, kadang-kadang politik begitulah.
Saya sebenarnya sebagai saintis pasti optimis lah.
Karena kita tahu bahwa rakyat yang 8 miliar dunia ini pasti punya ide-ide yang bagus.
Jadi kita lihat contohnya sekarang tuh kayak Cina tuh dia punya.
Yang lebih canggih bisa mengandalkan matahari.
Dalam beberapa menit.
Dan kita bisa melihat dalam waktu dekat banyak teknologi-teknologi lain yang bisa kita survive dalam dunia ini.
Jadi saya rasa itu adalah peluang masa depan. Kita harus optimis bahwa ini kita berhasil.
Mengalahkan iklim yang semakin ganas ini.
Iya, tapi secara keseluruhan Prof memang ini ya optimis kita bisa fokus untuk mengurangi dan emisi gas rumah kaca.
Dan memenuhi target ini.
Karena ya terus terang laporan yang dari teman temannya Prof memang mengkhawatirkan.
Siapa tahu nanti 10 tahun dari sekarang kita sudah lewatin tipping pointnya.
Sudah kita lewati dan ya.
Harus ada aksi yang jauh lebih drastis kan.
Makanya saya masih optimis, makanya saya tetap berada di IPCC.
Karena saya yakin manusia yang 8 miliar ini pasti punya ide-ide bagus nanti.
Dan kita ke depannya punya masa depan yang lebih baik lagi untuk kehidupan kita.
Ya, tapi dalam segi keseriusan ataupun ancaman terhadap planet ini.
Kira kira bisa dikatakan ini nomor satu.
Ancaman perubahan iklim? Iya, makanya.
Saya yakin kenapa NATO masuk situ, dan ini saya yakin juga ini masalah utama.
Pelan-pelan kita beberapa negara lain juga mulai menghitung kemampuan dari daya dukung alamnya gitu.
Jadi ini akan lama-lama akan perubahan iklim ini kan suatu masalah yang serius, tapi dihadapi dengan yang.
Ya, sifatnya kadang-kadang kan diganggu oleh hal-hal yang sifatnya politis.
tapi yang jelas kita mau tidak mau sudah harus mengubah cara kita membuat hal hal yang jadi seperti ini dan

kita mengkonsumsi energi
Prof ya, harus beralih ke energi yang sifatnya EBT ya, energi baru dan terbarukan dan juga energi yang renewable.
Dan Prof mengatakan tadi sebenarnya Indonesia lumayan cukup kaya dengan sumber sumber alternatif dari energi ini.
Elektrifikasi mungkin bisa menjadi salah satu jawabannya untuk mengurangi.
Prof, terima kasih banyak atas waktunya dan insightnya.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini di.
Cnnindonesia.com dan di YouTube CNN Indonesia.
Sampai jumpa, stay safe, bye bye.